Karena Dewi sekarang tinggalnya nggak sendirian, Bu.
Dia sekarang tinggal bersama pria itu.
Laki-laki itu marah.
Saat Gustaf selalu mengajak Dewi pulang.
Apalagi pas dia tahu kalau Gustaf adalah tunangannya.
Makanya dia nyewa Bos Jos untuk melabrak Gustaf, Bu.
Supaya Gustaf nggak deket-deket lagi sama Dewi.
Jadi simpenan orang kaya, nak Gustaf.
Ibu nggak percaya kalau Dewi seperti itu, Nak Gustaf.
Ini Jakarta, kota yang keras.
Apa? Dewi.
Nggak mungkin, Kang. Dewi nggak mungkin bohong sama Ibu. Shh, Wi.
Ibu lagi sakit.
Kalau ibu mendengar berita mengejutkan seperti ini.
Apa penyakit ibu nggak kumat lagi terus makin parah?
Kamu tega, Wi, ngelihat ibu menderita?
Tapi untuk sekarang ini.
Soalnya Dewi harus konsentrasi sama kerjaan.
Iya, nggak apa-apa kok, Teh.
Ya udah, Dewi permisi dulu ya.
Sekarang ini Dewi belum bisa jujur sama ibu tentang pekerjaan yang Dewi lakukan.
Karena Dewi takut ibu menentang dan gak menyetujui apa yang Dewi lakukan.
Karena biarpun alasannya untuk kebaikan.
Tetap saja Dewi ini membohongin orang lain.
Tapi Dewi terpaksa ngelakuinnya, Bu.
Selain demi Mas Andre juga demi Ibu.
Supaya ibu bisa berobat dan lekas sembuh.
Inah Dian Satria.
Oh, kamu nah.
Ya, Den, kenapa?
Nah, kamu lihat orang baru yang biasa nggak?
Orang baru. Maksud Aden?
Itu cewek yang biasa ngurusin Andre.
Kok nggak kedengeran suaranya?
Oh, Mbak Dewi.
Katanya sih mau keluar sebentar.
Mau nemuin ibunya yang dari kampung.
Kok Kang Gustaf bisa kenal sama orang seperti itu?
Emangnya Bos Jos siapa sih, Kang?
Dari awal Maya ngeliat aja, Maya udah tahu dia bukan orang yang baik-baik.
Apa ada sesuatu yang
Nak Gustaf sembunyikan dari kami.
Tolong katakan yang sejujurnya.
Nggak ada apa-apa.
Kok, Bu, nggak ada apa-apa.
Ibu tenang aja ya.
Kalau orang les.
Biasanya dia sembunyi sesuatu, Bi.
Kang Gustaf sembunyi sesuatu dari kita ya?
Nah, Gustaf jujur saja sama kami.
Apa ini ada hubungannya dengan Dewi, Nak Gustaf?
Waktu ibu tanya,
Dewi nggak menjawab tentang pekerjaannya.
Ini ada hubungannya dengan Dewi, Nak Gustaf.
Semua ini ada hubungannya sama Dewi, Bu.
Laki-laki yang bernama Bos Jos itu.
Sama seorang pria yang sekarang lagi dekat sama Dewi.
Pria siapa maksudnya, Nak Gustaf?
Ibu tahu kenapa tadi Dewi mengelak saat ibu tanya.
Ibu mau tinggal di rumahnya?
Karena Dewi sekarang tinggalnya nggak sendirian, Bu.
Dia sekarang tinggal bersama pria itu.
Laki-laki itu marah.
Saat Gustaf selalu mengajak Dewi pulang.
Apalagi pas dia tahu kalau Gustaf adalah tunangannya.
Makanya dia nyewa Bos Jos untuk melabrak Gustaf, Bu.
Supaya Gustaf nggak deket-deket lagi sama Dewi.
Maksudnya Dewi.
Jadi simpenan orang kaya, Nak Gustaf.
Nggak mungkin. Ya, Ibu nggak percaya kalau Dewi seperti itu, Nak Gustaf.
Bu, ini Jakarta, kota yang keras.
Bisa merubah orang yang lugu kayak Dewi, bisa berubah, Bu.
Tapi Teh Dewi bukan orang seperti itu, Kang Gustaf.
Teh Dewi nggak mungkin tinggal serumah sama lelaki bukan muhrimnya.
Mai, awalnya juga Kang Gustaf juga nggak percaya sama kayak gituan.
Cuma emang begitu kenyataannya.
Nggak mungkin Dewi seperti itu. Dewi. Bi.
Bi, pelan-pelan dulu, Bi, napasnya, Bi.
Kita bawa ke dokter, Ma.
Satria, tunggu sayang.
Ada apa lagi sih, Ma?
Mama mau bicara sama kamu.
Ada apa antara kamu dan Dewi?
Kok kamu pakai nanya, Dewi pergi ke mana ya?
Kamu suka sama dia?
Udah deh, Mama nggak usah ngaco ngomongnya.
Nggak mungkin Satria suka sama cewek kampung seperti itu, Ma.
Mama nggak usah khawatir.
Bagus kalau begitu.
Mama cuma mau menegaskan sama kamu satu kali lagi.
Jangan sampai kamu punya perasaan secuil pun sama Dewi.
Maksud Mama, pokoknya Mama nggak setuju kalau kamu punya perasaan apa pun.
Cinta kayak seneng kayak suka.
Mama nggak setuju.
Mama tenang aja deh.
Mama percaya aja sama Satria.
Nggak mungkin Satria suka sama cewek mukanya mirip sama Sita.
Nanti kalau tiba-tiba Andre juga suka sama Dewi gimana?
Masa Satria harus saingan lagi sih sama Andre?
Udah capek, Ma.
Dari kecil Satria selalu dibanding-bandingin terus sama Andre.
Masa sekarang seperti itu juga sih?
Itu baru namanya anak mama.
Aku nggak suka sama Dewi.
Keadaan Andre memang lebih baik.
Tapi kalau kita meminta.
Dewi berpura-pura menjadi Sita.
Kita tidak bisa membantu penyembuhannya Andre.
Kita membohongi Andre, Dok.
Tapi dokter bisa lihat kan kemajuan Andre.
Dan itu semua karena Dewi.
Kalau saja dokter bisa lihat.
Sejak Sita meninggal.
Andre nggak bisa menerima kenyataan itu.
Dia hanya bilang Sita tidur.
Sita tidur, Mama, Sita tidur.
Dia hanya bengong, sedih, nangis.
Dan kalau memang Dewi bisa memberikan kebahagiaan dan semangat hidup kepada anak saya, dokter.
Walaupun dalam kebohongan.
Saya nggak keberatan.
Karena jujur saya sebagai seorang ibu melihat anak saya satu-satunya seperti itu.
Saya tahu pasti dokter bisa mengerti.
Dan kalau memang hanya sekejap bisa keluar dari kesedihan.
Gak ada salahnya kan, dokter?
Ya, biarlah kalau Andre mengira bahwa Dewi adalah Sita.
Tapi kalau Andri sudah normal,
Ibu harus bisa menjelaskan siapa sebenarnya Dewi.
Karena kalau kita melanjutkan masalah ini,
Dan Andre sembuh.
Itu justru akan membuat dia bingung.
Dan itu akan mempengaruhi kesehatan mentalnya.
Omongan Kang Gustaf kemarin pasti nggak bener kok.
Bibi nggak usah pikirin ya.
Bibi nggak kepikiran kok.
Ya udah, Bibi pasti lapar kan?
Kita cari makan dulu ya.
Gimana kalau sekarang kita beli minum aja, mau?
Boleh. Yuk. Aduh, aduh, kaki, aduh, aduh. Aduh.
Bi?

Sini.
Gue dengar katanya lu baru nikah.
Loh, Bu, Ibu kenapa nangis?
Ternyata omongan kamu benar.
Omongan kamu benar.
Dewi sudah melenceng dari jalan yang lurus.
Kenapa kamu tega bohongin ibu, nak?
Tadi kita lihat.
Teh Dewi pelukan sama cowok yang
Tukang Gustaf ceritain.
Akhirnya kalian percaya juga apa yang saya bilang.
Begitulah, Bu, sekarang Dewi.
Dewi sudah berubah.